Timun itu sendiri nggak ada efeknya sama keputihan.
Keputihan itu disebabkan karena berbagai penyebab ya.
Bisa karena yang tadi, bisa karena dia normal aja gitu.
Atau bisa karena hormon, bisa karena ketika dia tuh abnormal karena virus, bakteri, parasit, ya, atau jamur.
Nah, ini adalah penyebab keputihan abnormal yang paling sering gitu.
Nah, kalau timun sendiri sebenarnya kalau kita konsumsi dia tuh punya banyak sekali manfaat.
Dan dia itu sangat menyehatkan tubuh ya.
Dia punya vitamin K, vitamin C, serat, mineral yang dia itu bisa baik untuk kesehatan tulang, pencernaan, dan juga kulit loh.
Tapi kalau misalnya keputihan, dia itu jarang banget berhubungan dengan makanan.
Misalnya dia tuh paling sering yaitu dengan ketika seseorang wanita itu sering menggunakan obat-obat pembersih kewanitaan.
Nah, ini perlu berhati-hati.
Boleh nggak sih sebenarnya menggunakan obat pembersih kewanitaan?
Boleh, apalagi ketika obat itu memang sudah dikhususkan ya.
Sudah BPOM, dia sudah melalui uji tes dermatologis, ya kan?
Bahwa obat ini memang digunakan untuk khusus area kewanitaan.
Jadi pH-nya akan disesuaikan, bentuknya, cairannya itu akan disesuaikan.
Berarti dia aman.
Boleh dipakai setiap hari.
Boleh, tapi hati-hati.
Karena ketika bakteri baik yang ada di dalam vagina itu justru
Terbunuh oleh si sabun itu, biasanya dia akan pertahanannya jadi akan buruk gitu ya.
Jadi justru dia bisa menimbulkan keputihan-keputihan itu tadi.
Kemudian juga penggunaan celana dalam panties.
Nah, saya tuh selalu nyaranin buat temen-temen cewek-cewek jangan pelit-pelit deh sama panties ya.
Jadi ganti itu jangan cuma 2 kali.
Karena jangan sampai kondisinya itu sampai lembab ya.
Jadi kalau udah dipakai berjam-jam, biasanya udah sangat lembab, maka sebaiknya diganti.
jadi selalu sediakan panties
Panties itu di dalam tas ke mana pun pergi.
Kalau nanti pantiesnya itu sudah lembab, maka diganti dengan yang baru.
Nah, juga ketika membersihkan area vagina itu juga jangan kebalik dari belakang ke depan.
Ya, karena dia akan menggiring bakteri yang ada di anus itu justru ke depan.
Jadi kalau cebok itu dari depan ke belakang.
Jangan sampai kebalik.
Nah, terus juga kalau ketika sedang mengalami menstruasi,
Juga jangan pelit-pelit ganti pembalut.
Mau misalnya menstruasinya lagi deras.
Maksimal penggunaan pembalut itu kalau dari aku itu 4-5 jam itu sudah harus diganti.
Dan juga yang terakhir nih dengan hubungannya dengan lifestyle berhubungan seksual ya.
Jadi jangan berganti-ganti pasangan ya.
Atau juga melakukan seks itu yang aman, yaitu dengan menggunakan kondom.
Dan juga yang terakhir, lakukan pemeriksaan vagina itu secara rutin.
Mau tahu kelanjutannya seperti apa?